Pekerjaan konstruksi Mass Rapid Transit atau MRT di Jakarta terus dikebut bahkan saat akhir pekan dan hari libur Imlek.
Area kerja di salah satu ruas jalan seperti Panglima Polim, Jakarta Selatan tetap dikerjakan untuk menjamin proses pembangunan berjalan lancar.
Akses jalur kendaraan proyek MRT akan diprioritaskan dengan menutup jalan bagi kendaraan bermotor.
Penutupan jalan ini bersifat sementara dan belum diberlakukan penutupan total.
Kendaraan yang melintas hanya perlu menunggu kendaraan fasilitas proyek untuk memasuki area kerja.
Pengerjaan proyek MRT terus dikebut agar moda transportasi yang diharapkan dapat memecah kemacetan ibu kota dapat segera dimanfaatkan oleh warga.
Meski belum ada sosialisasi rekayasa lalu lintas, sejauh ini pengguna jalan tidak keberatan untuk mencari jalur alternatif jika nanti diberlakukan penutupan total.
Cepat selesai nggak?
Iya, cepat selesai, karena kan bisa mengurangi macet ya, salah satunya.
Bapak kalau misalnya ditutup ini gimana? Nggak bisa ke mana-mana dong? Ya terpaksa.
Ya cari jalur lain.
Lain ya? Sudah tahu, sudah ada info nggak dari pemerintah kalau ada pengalihan arus dan lain sebagainya?
Belum sih pengalihannya sih.
Belum ada sih. Cepat selesai.
Ya kalau saya pengennya cepat-cepat selesai ya.
Kalau ini tutup lama, mau gimana lagi jalannya gitu.
Nggak ada lagi jalannya. Iya, soalnya.
Kalau muter-muter kan susah.
Tapi nggak masalah kalau misalnya nanti suruh muter cari jalur.